Sih, Tete lupa tangganya ada dua. Masuk.
Apa jangan-jangan yang Thomas bilang bener ya?
Ian sengaja bikin hubungan gue sama Tata berantakan biar dia bisa rebut Tata dari gue.
Makanya sekarang Tata gak pernah mau dengerin omongan gue.
Karena dia udah dihasut sama Ian.
Soalnya Tata itu kan lihatnya pakai mata kepala Tata sendiri.
Kalau misalnya My Handsome Guy itu deket-deketan terus sama Mika.
Atau jangan-jangan.
Handsome Gary beneran udah gak sayang ya sama Tata ya.
Mungkin tadi Gary.
Gak bisa diomongin baik baik karena dia masih emosi.
Ya entah aku gimana Gary.
Ian kan sahabatnya.
Gary tuh kalau marah sama orang sebentar, nggak lama.
Apalagi sama orang yang dia sayang.
Gue harus cari tahu soal Ian sama Tata.
Untuk manas-manasi Gary.
Gue yakin pasti hubungan Ian dan Gary bakal semakin hancur.
By the way, Ian anterin Teteh pulang yuk.
Tata bete.
dia mau ke rumah

Ya, hati-hati dong.
Kan, Tata ngapain coba sampai peluk si Ian?
Terus sekarang malah dianterin pulang lagi sama Ian.
Ternyata emang benar apa yang Thomas bilang.
Awalnya sih gue gak mau percaya.
Tapi ternyata sekarang gue lihat sendiri.
Ian emang sengaja mau rebut Tata dari gue.
Gue gak nyangka, Yan.
Lo tega banget hancurin persahabatan kita.
Cuman karena cewek.
gak tau gue
Kenapa?

Namanya Tata kenapa lagi?
Udah lah, Mik.
Lo gak usah bahas Tata ke gue dulu sekarang.

Ke bengkel aja.
Daripada lo bete kayak gini gak jelas.
Aduh, gue sebenarnya males banget kalau sampai ketemu Ian di bengkel.
Tapi sekarang gue juga gak tahu mau ke mana.
Yaudah yuk langsung aja.
Wede, asik banget sih. Makin keren loh ya bawa motornya.
Iya dong, emang cuma lo doang yang bisa keren di jalanan.
Eh, balapan yuk.
Kenapa sih si cewek PH tuh beruntung banget?
Semenjak dia sama Boy menang putra putri kampus, mereka jadi makin dekat.
Gue pikir waktu Boy ditolak sama cewek PHO, gue punya kesempatan lagi buat balikan sama Boy.
Cewek PHO kan juga udah tunangan sama Putra.
Pertunangannya batal.
Mana cewek PHO malah jadian lagi sama Boy di hari ulang tahunnya dia.
Lihat aja lo cewek PHO, gue gak akan tinggal diem.
Makasih banyak ya Ian udah anterin Tata sampai rumah.
Tapi.
Kalian mampir dulu kan?
Aduh, kusut nih kalau gue kelamaan di sini.
Gak bakalan selesai gue dengerin curahan hatinya si Tata.
Apalagi kalau si Gary tahu ntar gue kena tuduh lagi yang macem macem.
Mampir kanian.
Ya enggak dong.
Soalnya Ian itu harus beli beras dulu.
Babe nyuruh biasa.
Wah, beli berasnya nanti aja habis pulang dari rumah Tata.
Mendingan ya sekarang temenin Tata nih ngobrol di rumah.
Nanti Tata beliin buka puasa yang paling enak untuk Kian.
Paling gak bisa denger kata traktir.
Oke dah, Ki. Makasih banyak, Ki.
Let's.
Semoga aja aman kalau gue parkir di sini.
Karena gue harus cari tahu lebih banyak soal Ian dan Tata.
Rumah lu.
Soalnya kebetulan orang-orang di rumah Tara itu lagi pada keluar kota.
Oleh karena itu Tata udah gak ngekos lagi.
Karena Tata mau jaga ini rumah Tata yang ini.
Pantesan aja lu minta antarnya ke rumah bukan ke kosan.
Yaudah, kita duduknya di teras belakang aja yuk, Ian.
Di sini panas banget, nggak kuat.
Ya udah, mesti gajian. Aduh.
Aduh.

masuk aja aja ian

Dua. Masuk aja yuk.
Assalamualaikum.
ni du tips kitaono ayat mereka
Lo kan biasanya berdua sama Ian.
Emang gue harus selalu berdua sama dia?
Gue nggak tahu dia di mana.
Nggak ngurusin juga.
Lagipula gue bukan bokapnya kok.
Pelit amat lo jawabnya, Gar.
Ada masalah rumah tangga apaan sama Ian?
Biasa juga lo lengket banget kayak lem nasi.
Jer, emang lu gak takut Ian cemburu?
Kalau jalan sama Mika gini.
Lu jangan ngadi-ngadi ya.
Lagi gue sama Ian tuh gak ada hubungan apa-apa.
Jadi gak ada hak Ian lah buat ngelarang gue jalan sama Gary.
Oh gitu, Mik.
Kirain udah mau menuju halal.
Bukan begitu, Bapak Mario?
Ya memang begitu.
Lu tuh cowok suka gosip banget sih.
Lo lagi bete ya?
Ya, lagi ada yang gue pikirin.
Ini motor udah selesai belum?
Ada yang bisa gue handle nggak ya?
Biar gue punya kesibukan gitu.
Sama ya gue udah lama, Mon, gak ngotak-ngatik motor.
Kebetulan, Ger, ini juga motor belum selesai.
Si Dodot yang handle.
Kalau lo mau bantuin.
Malah gue merasa beruntung karena dibantuin sama lo.
Yaudah, gue ke dalam dulu ya.
Apaan masalahnya, Dot?